Usaha barbershop atau pangkas rambut adalah salah satu bidang usaha yang mengalami penurunan omset cukup tajam.
Akibat merebaknya wabah COVID-19.
Sebagian barbershop bahkan memilih menutup usahanya untuk sementara waktu.
Sedangkan barbershop yang terus membuka usaha di tengah wabah ini.
Harus bersiap menerima kenyataan penurunan jumlah pelanggan yang datang.
Endang adalah salah satu tukang cukur asal Garut.
Yang membuka usaha pangkas rambut di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Pria yang memulai usaha cukur rambut pada 2004 ini mengaku.
Sejak wabah COVID-19 merebak di awal Maret lalu, jumlah pelanggan yang datang sempat turun hingga separuhnya.
Hal serupa dialami Amud Forbid.
Pria asal Cianjur ini membuka usaha pangkas rambut Latanza di kawasan Jalan Bangka, Jakarta Selatan.
Awal-awal ada masuknya virus corona, omset itu menurunnya ya sekitar 50%.
lima belas dua puluh pas ada itu delapan sepuluh
Nah, semenjak ada itu diberlakukannya ditutup tempat usaha sampai tanggal 5 April itu.
Yang lain pada tutup, kita minta ke Pak Satpol PP sama polisi.
Tolong jangan ditutup, tapi kata Pak polisinya ya boleh Pak katanya, tapi harus dijaga itunya apa.
Orang yang keluar masuknya jangan terlalu banyak di dalam.
Mulai masuk ke Indonesia, omsetnya langsung menurun drastis.
Sampai sehari kadang dapat 7 kepala.
Nah, sekarang 2 minggu yang lalu, alhamdulillah di awal bulan ini mulai omsetnya agak lumayan lagi.
Karena mungkin ketolong karena banyak yang tutup barber-barber sama pangkas.
Ya sekarang ya alhamdulillah 10 sampai 15.
Kepala masuk per hari 20.
Beragam cara ditempuh para pengusaha cukur rambut.
Yang terpaksa menutup lapaknya untuk terus bertahan di era PSBB di ibu kota.
Untuk mempertahankan roda ekonomi agar terus berputar.
Ami Syami, pemilik barbershop Stories Cut di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat,
Yang tutup sejak Maret lalu ini mengiklankan jasa potong rambut panggilan lewat aplikasi smartphone.
Ami akan mendatangi rumah pelanggan yang membutuhkan jasa potong rambut.
Ia menetapkan waktu kerja antara pagi hingga sore hari di wilayah Jakarta.
Dengan tarif Rp50.000 per pelanggan.
Dengan cara ini, Ami dapat melayani 5 orang pelanggan di ibu kota setiap hari.
Untuk menjamin kenyamanan dan keamanan dirinya maupun pelanggan.
Dia selalu mengenakan alat pelindung diri ketika memotong rambut para pelanggan yang menggunakan jasanya.
Paling kadang customernya lebih ribet ya, maksudnya lebih pengen merhatiin dia lebih nyaman, safety aja ya.
Makanya kita sebisa mungkin.
Nyediain alat.
Safety buat kita kasih kepercayaan si customer-nya itu.
Kayak face shape tuh kayak penutup pala, tangan, kos tangan, karet, sama masker paling.
Udah paling sama setiap hari tuh kita ganti aja keep kain potongnya itu biar bersih.
Tak jarang, pelanggan Ami juga memiliki permintaan peralatan pelindung diri tambahan kepada Ami.
Kemarin sih, kemarin.
Enggak, jadi kan dia minta.
Dia nggak mau pakai kain, dia maunya pakai jas hujan.
Jas hujan yang 10 ribuan tuh plastik.
APD gitu. Iya.
Buat APD, dia mau safety banget. Gua bilang.
Dalam hati, ya udah Pak, nanti kita usahain beli jas hujannya.
Udah, saya nalangin dulu tuh beli.
Udah, sampai di situ dia nggak mau pakai kain, maunya pakai itu.
Saking mau safety-nya ya udahlah ini.
Buat kenyamanan customer juga kan.
jasa modelnya mod
kita pilih jasa modelnya

Jasa cukur panggilan dapat memberi penghasilan di tengah kondisi darurat ini.
Namun Ami tetap berencana akan kembali mencukur di tempat usahanya seperti sedia kala.
Setelah wabah COVID-19 ini berlalu.